Kembali hadir untuk Anda, Saudara, dan kami sudah menyiapkan 5 berita pilihan untuk Anda.
Kita ke informasi yang pertama, petugas Dishub Medan polisikan PKL.
Petugas Dishub Medan melaporkan penjual martabak ke polisi.
Usai video dugaan pemalakan petugas kepada pedagang martabak viral di media sosial.
Kasus dugaan pemalakan pedagang martabak di Medan yang viral di media sosial berbuntut panjang.
Merasa dirugikan, petugas Dinas Perhubungan yang disebut meminta martabak gratis.
Melaporkan pedagang martabak ke polisi.
Petugas Dishub Medan membantah telah melakukan pemalakan saat bertugas.
Sementara itu, pedagang martabak yang mengetahui dirinya dilaporkan ke polisi.
Mengaku pasrah atas laporan itu dan akan menjalani proses sesuai hukum yang berlaku.
Kalau dilaporkan ke polisi ya tanggapan saya sebagai masyarakat merasa sedih.
Tapi kalau memang udah prosedurnya berjalan begini, ya udah kita jalanin.
Dan pun jika saya dipanggil oleh pihak kepolisian, saya akan memberikan keterangan yang sebenar-benarnya.
Kasus ini juga mendapat perhatian dari Wali Kota Medan, Bobby Nasution.
Bobby menyayangkan langkah petugas Dishub yang sudah melaporkan pedagang ke polisi.
Kalau misalnya dari personel kita, ngapain kita ini melayani ya.
Kami ini semuanya pemerintah Kota Medan mulai dari yang jajaran atas sampai dengan paling bawah.
Itu tugasnya melayani masyarakat.
Lucu saya rasa pada lapor-laporin masyarakat, masa kita ngelaporin masyarakat.
Itu yang kita layani, itu yang kita lindungi.
Kalau emang ada laporan-laporan gitu, nggak elok lah.
Dan usai ditegur Wali Kota Medan, Kamis malam pelapor telah mencabut laporannya.
Kasus ini bermula saat video pedagang martabak viral di media sosial.
Dalam video yang beredar, petugas Dishub disebut mengeluarkan surat himbauan.
Parkir di trotoar karena Dishub tidak diberi martabak gratis.